Kurang dari satu bulan lagi, Indoor Multifunction Stadium yang ada di kawasan GBK Senayan, Jakarta.
Ini akan menjadi venue perhelatan FIBA World Cup 2023 atau Piala Dunia Basket 2023 di Jakarta. Dan
Sebagai bagian dari persiapan akhir LOC atau Panitia Pelaksana Lokal FIBA World Cup 2023 di
Jakarta menggelar tes event bertajuk Indonesia International Basketball Invitational yang
Berlangsung dari tanggal 2 hingga 5 Agustus 2023. Diikuti oleh Uni Emirat Arab, Suriah, dan
Tim tuan rumah yang mengirimkan dua timnya, tes event ini juga bertujuan untuk mengecek.
Kesiapan seluruh fasilitas sarana dan prasarana yang ada di venue Indoor Multifunction Stadium.
Yang sejak awal pembangunannya memang sudah ditujukan sebagai venue FIBA World Cup 2023 di Jakarta.
Pada tes event kali ini, panitia juga mensimulasikan dan menguji alur keluar masuk penonton di arena.
Pertandingan. Tujuannya tentu agar saat hari pelaksanaan nanti, semua hal hingga yang terkecil.
Dapat berjalan sesuai dengan standar yang telah ditentukan. Meski penonton yang datang untuk
menyaksikan pertandingan di tes event ini harus membeli tiket seharga seratus hingga dua ratus rupiah

Hal tersebut sepadan dengan pengalaman menonton pertandingan basket di Indoor Multifunction.
Stadium yang berkelas dunia. Sangat worth it, soalnya kita di yang tiket yang 200.000 itu yang
Paling mahal yang kategori 1 itu kita udah bisa duduk di paling depan situ. Jadi menurut saya sih.
Sepadan sih dengan fasilitas yang ada, stadion sekeren ini, menurut saya sepadan, sangat sepadan.
enggak sabar buat ntar event fiba world cup menurut saya sebenarnya udah cukup banget spesial ini kan pertama kali tapi mungkin menurut saya sudah cukup banget spesial ini kan pertama kali tapi mungkin menurut saya sudah cukup banget spesial ini kan pertama kali tapi mungkin
Nanti World Cup kan bakal lebih rame lagi tuh dibanding yang ini. Mungkin lebih banyak arah-arahnya aja ya yang lebih diperjelas gitu. Penunjuknya ya? Iya, penunjuknya, penunjuk arahnya.
Pertandingan pembuka Indonesia International Basketball Invitational menampilkan partai Timnas Basket Indonesia versus Tim Indonesia Patriot.
timnas basket indonesia diisi oleh mayoritas pemain yang mempersembahkan emas di sea games vietnam dua ribu dua puluh dua lalu

Sementara tim Indonesia Patriot berisi pemain-pemain muda.
Yang diproyeksikan bisa tampil membela tim merah putih di masa mendatang.
Timnas basket Indonesia yang dimotori oleh Derek Michael.
Marquis Bolden, Anthony Bean, serta pemain anyar Zain Adnan.
Sukses menaklukkan Indonesia Patriot dengan skor 82.
Aku amazed karena ya baru pertama kali main di yang istilahnya tribunnya.
Aku pertama amazed, terus ngelihat lapangannya juga cukup enak.
Maksudnya bagus lah, empuk segala macam.
Cuma emang ada beberapa dead spot di sekitar lapangan.
Jadi kayak mungkin jadi dribble agak lebih susah.
Beruntunglah maksudnya Indonesia punya lapangan kayak gini, seneng lah.
Turnamen ini digunakan tim basket Indonesia.
Sebagai bagian dari persiapan jelang prakualifikasi Olimpiade Paris 2024.
Dan Asian Games 2023 mendatang.
Di FIBA World Cup 2023, Indonesia menjadi tuan rumah bersama Jepang dan Filipina.
Pertandingan di Indonesia.
Akan digelar di Indoor Multifunction Stadium Senayan.
Pada 25 Agustus hingga 3 September mendatang.